Ketika kita tidak punya uang.
Kita mencari pekerjaan.
Seolah-olah kita mampu bekerja 24 jam tanpa istirahat.
Tapi begitu kita punya pekerjaan.
Kita bersikap seolah-olah.
Baru 2 hari lagi bisa jogging bareng sama mereka.
Mereka tuh gak ngerti ya.
Kenapa tuh si Aceng? Hahaha hehe.
Tidak jadi ya, Ceng?
Saya tahu, Ceng.
Dokter Clara itu lagi jalan sama pacarnya.
Dokter Clara tidak ada.
Suster juga tidak ada.
Kan jadi tidak mungkin.
Kalau Bu Guru Yola jogging sendirian.
Saya teh sebenarnya mau kasih tahu kamu, Ceng.
Tapi setelah dipikir-pikir.
Ya tidak usah lah.
Saya teh tahu pedut.
Kamu pasti nanya sama Koswara kan?
Bener gak sih?
Aceng makan di warungnya Koswara sama Bu Guru Yola.
Iya kan? Ngaku aja, ngaku.
Level saya tidak serendah itu, Ceng.
Saya mah ketua RT.
Diangkat oleh rakyat.
Dapat mandat dari mereka.
Geran-geran warga saya sendiri.
Nih, kalau mau cium nih.
Wanginya Bu Yola masih ada di sini.
Bukti apa sih, naon? Ini sebagai bukti. Jangan norak atuh ih kampungan. Ini.
Sebagai bukti kalau saya teh pegang tangannya Bu Yola.
bu yola itu tidak ada di sini ceng
Tangannya halus pisan, Dang.
Habis itu dia peluk pinggang saya.
Habis itu dia nyender.
Badannya teh nempel sama punggung saya.
Terus dia bisikin saya.
Bangun atuh teh.
Jangan tidur terus.
Itu terjadi cuma dalam mimpi.
Dalam mimpi aja Bu Guru Yola tidak mau sama kamu.
Apa sih kamu?
Jangan lari, diam sebentar.
Geli, geli.
Ini bukti, Dang. Dang.
Buka, mau cium nggak di tangan saya?
Dasar RT pedut.
Ketika kita tidak punya uang.
Kita mencari pekerjaan.
Seolah-olah kita mampu bekerja.

Tapi begitu kita punya pekerjaan.
Kita bersikap seolah-olah kita tidak butuh uang.
Kamu diterima Kusoy bertani.
Itu bukan karena kamu ahli.
Dan kamu yang datang minta pekerjaan.
Kusoy teh sudah mengatur jadwal.
Sudah mengatur strategi bertani.
Camkan.
Di
Kalau.
Orang seperti kamu ini.
Jadi diterima bekerja di ladang kusoi.
Kamu pasti akan merusaknya.
Bubaran sama Aon katanya.
Oh.
Tidak ada yang panjang.
Cuma nyari kesenangan sesaat.
Neneng teh minta maaf sama bapak katanya.
Tidak usah minta maaf pun.
Sebagai orang tua kita sudah memaafkan.
Ditolong kok malah merusak. Dunia.
Terbalik. Ajan, siapa saja? Silakan Bung Ocet.
Bapak ke musola dulu, malu.
Bapak sholat berjamaah. Ya.
Warung makin rame nya, Kos.
Tempatnya juga memang strategis sih.
Beruntung kamu dapat tempat di situ.
Tiap hari teh rame.
Kalau sore masakannya teh udah mau habis.
Masih banyak, Kang.
Yang mau datang ke warung.
Beli makanan ya.
masih banyak yang mau datang ke warung
Warung teh kan ada kios yang mau dijual.
Saya teh punya rencana.
Mau ngelebarin warungnya, Kang.
Hebat kamu, Kos.
Saya senang mendengarnya.
Mudah-mudahan teh di ACC sama bank.
Cuma masalahnya, Kang.
Warungnya teh jadi luas.
Jadi gede gitu, Kang.
Masakannya teh kan.
Harus lebih banyak.
Nah, sedangkan Engkom teh lagi hamil, Kang.
Kang Akum teh bisa nggak masaknya lebih banyak?
Saya itu senang sekali.
Bisa masak untuk warung kamu.
Mau membesar warungnya.
Sejak saya masak.
Si Pebri jadi tidak keurus.
Si Pebri sudah bilang.
Kalau saya jangan.
Lagi masak untuk kamu.
Tidak keurus sekarang, Kos.
Terus saya jarang ngobrol sama dia.
Esih juga melarang.
Saya untuk masak.
Terus kalau saya maksa.
Untuk terus masak marung kamu.
Dia mau balik katanya, Kos.
Jadi saya tidak bisa lagi.
Memasak untuk kamu.
Tapi kalau Kak.
Aku masak kayak biasanya.
Malam ini yang terakhir saya bantuin kamu masak, Kos.
Sebenarnya sudah dari kemarin.
Tapi ada urusan baju seragam PKK.
Jadi saya lupa.
Tapi saya malam masih ke pasar.
Wah, wanginya meni.
Tinggal tunggu tiga serangkaian.